Sementara itu, Gubernur Bank Indonesia Periwarjo menyiapkan langkah cepat untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Pada Rabu nanti BI akan menggelar rapat Dewan Gubernur untuk penyesuaian suku bunga.
Selain menjaga likuiditas, BI akan melakukan relaksasi pada kebijakan loan to value ratio untuk kembali menggairahkan sektor perumahan.
Oleh karena itu kami sudah jadwalkan RDG bulanan tambahan pada hari Rabu untuk merumuskan kebijakan ini.
Kami setengah menyiapkan kebijakan-kebijakan.
Khususnya yang terkait dengan kebijakan makroprudensial.
Kami sedang melihat sejumlah relaksasi yang bisa kita lakukan terkait dengan loan to value ratio mengenai sektor perumahan.
Sektor perumahan itu leading sektor di dalam ekonomi.